Kau harus tenang, Nimas.
Aku berjanji kepadamu.
Mari kita cari Gusti Ratu Subang Larang secara bersama-sama.
Aku tidak memiliki urusan denganmu.
Tapi kenapa kau malah menyerangku?
Dan mau membunuhku.
Kau salah besar, bocah.
Kau sudah mempermalukan muridku.
Siapa pun yang menjadi musuh muridku.
Maka akan menjadi musuhku juga.
kau tidak akan menjadi musuh muridku
Aku tidak bisa terus menghindari serangannya. Tenaga aku semakin terkuras. Aku harus memakai senjata.
Senjatamu tidak akan berguna.
Senjatamu hanya semakin membuktikan bahwa kau hanya seorang pecundang. Kau hanyalah seorang pengecut.
Jangan termakan hasutannya.
Dia hanya coba mengacaukan seranganmu.
Aku harus membungkam anak itu.
Ke mana mereka perginya?
Sekarang aku akan menghabisimu.
Siapa kau? Berani mencampuri urusanku.
jangan lupa like share dan subscribe ya
Aku harus mengeluarkan ajian Sevi Angin.
Dan ajian Banyu Maruta.
Membebaskanku setelah kuberitahukan.
Baiklah, aku berjanji.
Mustika Ampal dikuasai oleh Yekti.
Si penguasa hutan jati.
Untuk mendapatkannya, kau harus pergi ke hutan itu.
Dan merebut mustika itu darinya.
Di mana Paman Prabu?
Kenapa ibu tidak kembali bersamanya?
Ibu meninggalkannya di hutan larangan, Nak.
Di tempat Dewi Mendusa.
Apakah dia baik-baik saja?
Ibu tidak tahu, Nak.
Dia selamat atau sudah binasa?
Ibu ini tidak punya hati.
Ibu tega meninggalkannya di sana.
Jadi ibu harus bagaimana?
Harusnya ibu membantunya melawan Dewi Medusa.
Tunggu anakku, kau mau ke mana?
Aku ingin ke hutan keramat membantu Paman Prabu.
Tidak, dengarkan aku. Aku ini ibumu.
Dewi Mandusa itu sangat sakti.
Jangan mengantarkan nyawamu padanya.
Aku tidak bisa melihat orang yang sudah menyelamatkan nyawa ibuku dalam kesusahan.
Aku ingin membantu Paman Prabu.
Sehingga aku memutuskan untuk mencarimu terlebih dahulu.
Ibunda. Ibunda, maafkan aku, Ibunda.
Sudahlah, kau harus tenang, Nimas.
Aku berjanji kepadamu.
Mari kita cari Gusti Ratu Subang Larang secara bersama-sama.
Ibu! Ibu, tolong aku!
Turunkan dia, lepaskan dia.
Astagfirullahaladzim.